Meskipun kita berdua emang udah pengen.
Pengen berstatus pacaran, tapi.
Kita kan harus nunggu restu dari orang tua dulu, Rev.
Gue kira siapa?
Lo pagi-pagi udah ngelamun aja sih.
Lagi mikirin apa?
Untuk tarung di ring sama dia.
Nanti pada saat diri.
Puas-puasin habisin dia.
Gue baru ingat nih, denger-denger dia kan orangnya temperamen banget.
Iya sih emang, tapi di setiap kali dia bertanding seru banget.
Dia mau tarung?
Nanti sore dia mau duel sama juara MMA tahun ini.
Pagi-pagi si Clara udah nelfon aja.
Boy, kemarin aku dengar dari orang-orang.
Mereka itu lagi ngebicarain pertarungan kamu sama Rey Moraga.
Dikeroyok sama orang banyak dan ternyata.

Pertarungan itu. Aduh, maaf Clara, aku nggak bisa. Karena aku udah buat kesepakatan sama Alex. Iya, aku tahu kamu udah janji. Tapi kan kamu bisa batalin, Boy.
Buat keselamatan kamu itu bahaya, Boy. Kamu tenang aja, Clara. Aku gak bakalan kenapa-kenapa.
Alex itu tuh orangnya nekat banget. Dan kalau misalnya aku nggak ngambil keputusan kayak gini, nanti orang lain yang bakalan jadi korbannya. Orang yang dekat sama aku. Atau mungkin.
Ke teman-teman aku. Ya udah deh, kalau emang itu udah jadi keputusan kamu, aku gak bisa ngapa-ngapain. Cuman satu ya pesan aku sama kamu, kamu tolong, tolong banget jaga diri kamu baik-baik ya. Iya. Bye. Bye. Aku emang ngerasa agak

Itu kan aku sempat minta sama.
Kamu buat kita jadi pacaran. Punya status.

Kamu kan tahu, mama aku tuh belum bisa menerima kamu. Dan papa.
Kamu juga kan belum bisa menerima aku. Ya meskipun kita berdua emang udah pengen berstatus pacaran, tapi kita kan harus nunggu.
Restu dari orang tua dulu, Rev. Hai, Re. Gue kira siapa? Lo pagi-pagi udah ngelamun aja sih. Lagi mikirin apa? Gue udah ngomong sama Boy yang tentang minta kejelasan buat hubungan gue sama dia. Serius? Terus gimana? Boy bilang sama gue kalau hati

Ngejalanin suatu hubungan yang lebih dari sekedar teman tanpa restu dari orang tua kita. Karena gue tahu, Boy, nyokap lo gak suka sama gue dan mungkin nyokap lo juga ngebenci.
orang yang dekat sama aku
Berarti lo itu takut ngecewain gue, ya kan? Dan itu buat pelajaran juga buat gue. Kalau mau ngejalin hubungan kayaknya nggak cukup deh. Kalau cuman kita berdua aja. Harus ada.

Maksud lo, dia belum bisa ngasih kejelasan gitu soal hubungan kalian? Iya. Gue jadi takut deh, Re. Gue takut apa yang Meli bilang tuh benar. Aduh, kalau menurut gue, ada baiknya cinta Boy ke lo tuh dibuktiin. Karena
Itu cuma alasannya Boy doang. Atau jangan-jangan emang dasar Boynya aja yang belum yakin sama perasaan dia ke lo. Apalagi lo tahu.
kamu tolong tolong banget jaga diri kamu baik baik ya